Dan untuk mengetahui bagaimana suasana Idul Adha di Arab Saudi, kita tersambung dengan Suryanto, redaktur pelaksana cnnindonesia.com di Mina, Arab Saudi.
Selamat sore, Suri. Apa saja kegiatan jemaah haji Indonesia setelah mereka usai melewati puncak ibadah haji di sana?
Selamat sore waktu Arab Saudi dan selamat siang waktu Indonesia, Rifana.
Seperti yang bisa dilihat di layar televisi di belakang saya, ribuan jemaah haji masih berdatangan ke area Mina, terutama di kawasan Jamarat atau tempat melempar jumroh.
Hari ini memang akan dilaksanakan lempar jumroh untuk yang ketiga.
Terutama untuk para jemaah haji yang melakukan nafar awal.
Nafar awal sendiri di sini bisa saya jelaskan, Nana, bahwa nafar awal itu adalah jemaah haji harus meninggalkan kawasan Mina sebagai tempat menginap.
Itu maksimal hari ini tanggal 11 Juli atau tanggal 12 Julhijjah.
Setelah mereka melakukan lempar jumroh yang untuk yang ketiga ini, mereka akan bergerak ke Masjidil Haram untuk melakukan tawaf wada.
Sementara untuk jemaah haji yang melakukan yang
Melakukan nafar sani atau nafar kedua itu baru akan tiba di kawasan Jamarat ini esok hari untuk melakukan lempar jumroh untuk yang terakhir kali sebelum menuju Masjidil Haram untuk melakukan tawaf wada.
Jadi bisa dipastikan kesibukan di kawasan Mina, Mekah, Arab Saudi ini akan beralih dari kawasan.
Kesibukan akan beralih dari kawasan Mina ke kawasan Mekah di Masjidil Haram.
Perlu saya jelaskan, Nana, dari
Pernyataan ke pejabat Kementerian Agama disebutkan bahwa jemaah haji Indonesia itu dihimbau.
Begitu selesai melaksanakan lempar jumroh untuk kembali ke hotel di Mekah dan untuk beristirahat untuk menyimpan tenaga.
Pasalnya, bus-bus sholawat yang akan membawa para jemaah dari hotel-hotel tempat mereka menginap untuk melakukan tawaf wada itu baru beroperasional pada tanggal 13 Juli nanti, Rifana.
Perlu saya jelaskan bahwa dalam jemaah haji ini ada tiga jenis tawaf.
Yang pertama tawaf wadum itu adalah tawaf sunat pada saat kita pertama kali datang ke Tanah Suci. Lalu ada tawaf ifadah. Tawaf ifadah itu sendiri adalah salah satu rangkaian atau rukun haji yang wajib dilaksanakan oleh para jemaah haji.
Dan terakhir ini adalah tawaf wada, itu besok yang akan dilaksanakan oleh para jemaah haji setelah melakukan lontar jumroh ini.
Tawaf ini sendiri adalah tawaf sunnah, cuma sangat dianjurkan oleh.
Untuk dilakukan oleh para jemaah haji sebagai tawaf perpisahan setelah melaksanakan ibadah haji.
Baik, bagaimana situasi cuaca di sana, Suri? Tampaknya masih sangat terik sekali.
Ya, Rifana, dalam beberapa hari terakhir ini memang cuaca di Arab Saudi ini sangat terik, sangat panas.
Saat ini tercatat di aplikasi cuaca.
Suhu mencapai 41 derajat, jadi sangat panas sekali.
Bahkan otoritas kesehatan Arab Saudi itu menempatkan gangguan panas atau heat stroke itu menjadi kewaspadaan nomor satu.
Setelah melebihi resiko jemaah yang cedera dan penyakit-penyakit kritis lainnya, bahkan COVID-19 sendiri.
Karena suhu ekstrim di musim haji ini sangat mengkhawatirkan.
Arab Saudi bahkan telah menempatkan petugas-petugas khusus, klinik-klinik khusus, bahkan tempat-tempat tidur khusus di Arab Saudi.
Untuk merawat jemaah haji yang berpotensi terganggu kesehatannya karena gelombang panas yang sangat tinggi ini, Rifana.
Suri, bagaimana kondisi kesehatan dari jemaah di Mekah dengan teriknya suasana ataupun teriknya cuaca di sana?
Kemarin kami berkesempatan.
Mengunjungi pangkalan udara Arab Saudi.
Di situ bahwa bahkan Tentara Angkatan Udara Arab Saudi pun menyediakan helikopter khusus untuk menjadi ambulans.
Jadi helikopter itu akan diarahkan ke tempat-tempat tempat menginap para jemaah haji, terutama di Mina.
Karena saat ini masih berpusat di Mina, jemaah helikopter itu akan memantau dari udara.
Dan akan siap menerima panggilan dari.
Panggilan pusat 911 di sini.
Begitu mereka diarahkan untuk ada pasien yang harus dibawa ke rumah sakit terdekat, mereka akan segera bergerak.
Dilihat dari tingkat keparahan pasien itu sendiri, Rifana.
Jadi kalau memang masih cukup dibawa dengan ambulans, maka akan dikerahkan ambulans.
Tapi kalau memang harus dikerahkan helikopter, maka helikopter yang akan diterjunkan untuk membawa pasien tersebut, Rifana.
Baik, terima kasih Suryanto.
dari pantai kementerian agama
Ya, Rifana.
Dari laporan Kementerian Agama sendiri, saat ini ada sekitar 180 jemaah haji.
Yang masih dirawat di rumah sakit karena gangguan kesehatan.
Sementara data terakhir jemaah haji Indonesia yang meninggal saat ini mencapai 36 orang, Rifana.
Baik, terima kasih Suryanto.
Redaktur Pelaksana cnnindonesia.com atas laporan komprehensif Anda.
Selamat bertugas kembali dan selamat beribadah.